Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Andika Perkasa.
Dan Sekretaris Utama Badan Intelijen Negara BIN Komjen Pol Bambang Sunarwibowo.
Menerima laporan hasil uji klinis tahap 3.
Atau tahap akhir kombinasi obat anti COVID-19.
Oleh Universitas Airlangga di Mabes TNI Angkatan Darat Jakarta.
Jenderal TNI Andika Perkasa.
Yang juga menjabat sebagai Wakil Ketua Komite Pelaksana Penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional.
Beserta Ketua Komisi 1 DPR RI Mutia Hafiz.
Yang juga hadir saat menerima laporan hasil uji klinis.
Mendorong percepatan keluarnya izin edar obat anti COVID-19.
Kerjasama TNI AD, BIN, dan UNAIR yang telah selesai diuji klinis.
Ini berdasarkan penjelasan dari ketua tim pelaksana research tadi.
Semuanya sudah memenuhi dengan sains.
Yang sudah didukung.
Kami juga mengajukan proses untuk izin edar dari obat ini.
Saya menghadap Ketua BPOM.
Jadi itu dalam rangka secara resmi kita mohon dukungan.
Untuk percepatan izin ya.
Lebih lanjut, Rektor Unair Muhammad Nasih mengatakan,
Pembuatan obat COVID-19 ini sudah dilakukan sejak Maret 2020.
Seluruh prosedur yang dipakai telah mengikuti yang disyaratkan BPOM.
Dan saat ini.
Menunggu izin edar dari BPOM sebelum diproduksi massal.
Secara ilmiah, ya, secara ilmiah proses dari penelitian dan atau uji klinis ini.
Sudah mengikuti berbagai macam aspek yang dipersyaratkan oleh BPOM.
Besok. Sementara.

dan memperkenalkan obat covid sembilan belas
dan memperkenalkan obat covid sembilan belas
Dalam memberikan dukungan penelitian uji klinis.
Hingga akhirnya menemukan obat COVID-19.
Menurut Sekretaris Utama BIN Komjen Polisi Bambang Sunarwibowo,
Dukungan kerjasama yang diberikan kepada Universitas Airlangga.
Bertujuan untuk menurunkan angka kematian akibat COVID-19.
Sesuai dengan yang dipersyaratkan oleh Badan POM.
Maka kami melakukan kerjasama dengan TNI AD.
Dari kerjasama ini.
Maka kita bisa mempercepat proses uji klinis.
Kita harapkan dalam waktu yang dekat ini.
Mendapatkan izin edar daripada Badan POM.
Dan selanjutnya bisa kita produksi.
Dan kita bisa gunakan untuk menjadi protokol kesehatan.
Dalam proses penyembuhan COVID-19 di Indonesia.
Sebelumnya, Badan Intelijen Negara.
Atas arahan dari Kepala BIN Jenderal Purnawirawan Budi Gunawan.
Mendukung penuh penelitian yang dilakukan oleh Unair.
Untuk menemukan obat COVID-19.
Dengan memberikan bantuan alat-alat laboratorium.
Hal ini dilakukan sebagai upaya dan dukungan penuh BIN.
Dalam meningkatkan kemampuan laboratorium COVID-19 Unair.
Dan percepatan pembuatan formula baru obat COVID.